Jawa Barat setelah 30 tahun beroperasi. Jokowi bilang tutupnya sebuah usaha terjadi karena beberapa kondisi, bisa karena efisiensi maupun kalah bersaing.
Namun Jokowi menekankan pertumbuhan ekonomi Indonesia secara makro masih sangat baik.
Hal ini menunjukkan daya tahan dan potensi pasar domestik serta kepercayaan investor.
PT Sepatu Bata menutup pabriknya per 30 April 2022.
Keputusan ini diambil karena kerugian yang dialami perusahaan.
Ini kalau masalah ada pabrik yang tutup, sebuah usaha itu naik turun.
Karena kompetisi, karena mungkin efisiensi, juga karena bersaing dengan barang-barang baru yang lebih in.
Saya kira banyak-banyak hal, bukan, tapi yang jelas secara makro pertumbuhan ekonomi kita sangat baik.